Hai, aku nggak diajak main nih.
Main aja sama Dino. Kita lagi ada kerjaan nih.
Hah, pacaran aja kerjanya.
Sekarang apa rencana kita, Bos?
Ntar kita ditangkap polisi. Kita kan nyuliknya.
Sekalian sama yang kemarin ya.
Kejora, mereka menculik Kejora.
Aku nggak boleh diam aja.
Aku harus membebaskan Kejora.
Aku harus berani ngadepin mereka sendirian.
Anak bandel.
Biar dapetin si Billy.
Kumkum datang, bos.
Kum-kum datang, bos.
Gunggung datang, bos.
Lihat, itu dia.
Kalau berani lawan aku.
Ya, bos. Lawanku.
Ayo bos, jangan sampai kalah, bos.
jangan sampai kalah
Terus, ayo terus.
Aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh.
Kamu hebat,
Ayo cepetan, Ko.
Diam, aku paling gak suka dikritik.
Masa kita kalah terus sama mereka?
Nah, sekarang kan kamu udah jadi anak yang hebat.
Sekarang kamu nggak boleh minder.
Dan penakut lagi ya.
Nah, gitu dong.
Loh, kok raket kamu dibuang gitu aja sih?
Enggak, itu pengen aku benerin.
Supaya jadi bagus lagi.
Aku minta bintang supaya roket itu bisa terbang.
Iya ya, aku juga mau bisa terbang pakai pesawat.
Kalau begitu, kamu mau kan bantuin aku bukain kapal terbang yang masih nempel di sepeda itu?
Lalu, kamu juga mau kan gambarin yang bagus?
Hai, aku nggak diajak main nih.
Main aja sama Dino. Kita lagi ada kerjaan nih.
Hah, pacaran aja kerjanya.
Kok muka kamu kesel kayak gitu sih, Tang?
Aku nggak diajak main sama Kejora dan Kumkum.
Oh iya, Tan. Kalau kamu nggak diajak main sama mereka, main sama aku aja.
Oh iya, gimana kalau kita terbang? Kan asik.
Iya, kamu bisa naik ke punggungku. Kita terbang ke langit.
Tapi gimana kalau ada kelelawar?
Gak mungkin ada, Tang. Tapi kalau ada, kamu bisa ngumpet kan, Tang? Ya?
Yah, gimana mau naik, Tang? Badan kamu aja sekecil kayak gitu.
Gitu dong, baru bintang.
Hore! Yeehaw! Ayo naik. Oke, Retang.
Terbang kayak Superman.
Ternyata masih ada bintang yang lolos. Aku harus lapor pada
Aja. Ada kelelawar.
Bintang ke mana ya? Aku takut dia.

Di luar ada kelelawar.
Kak. Memangnya kamu habis dari mana?
Kami dari terbang-terbang ke langit.
Memangnya kamu mau ditangkap sama kelelawar itu?
Aduh, ampun, Papok, nggak lagi-lagi Kejora.
Berdoa saja, biar mereka gak menemukan kamu.
Kita.
Iya, benar juga.
Kamu.
Tapi gimana caranya?
Masih ada bintang yang lolos, Raja.
Apa? Tidak mungkin.
Kita kan udah tangkap semua. Tapi
Tadi saya lihat sendiri Bintang sedang terbang bersama anak kecil Raja.
Cepat kumpulkan pasukan!
Kita tangkap si Bintang.

Awas yang bikin kacau rencana. Ye, apa to?
Temon. Banyak.
Awas ya.
Bos, iya bos. Kalau misi ini gagal,
Kamu aku hajar sampai babak.
Ampun, bos. Ampun. Ampun, bos. Ampun, bos.
Tuh, mereka datang.
Kita harus siap-siap.
Ayo cepat, nanti keburu matahari nongol.
Sial, mereka siap menyambut.
Pasti ada yang bocorin senjata kita, Bos.
Bukan, Bos. Bukan Temon.
Diem, kita lihat dulu situasinya.
Aku.
Aduh, ada kelelawar. Ayo lari.